Ribuan warga Pulau Bawean, Gresik, Jawa Timur yang terdampak gempa hingga kini masih mengungsi di tanah lapang dan dataran tinggi.
Warga mengaku trauma dan khawatir terjadinya gempa susulan.
Beginilah kondisi warga terdampak gempa yang mengungsi ke sejumlah lapangan dan dataran tinggi semalam.
Mereka tersebar di 16 desa di Kecamatan Sangkapura dan Kecamatan Tambak, Pulau Bawean, Gresik, Jawa Timur.
Warga mendirikan tenda terpal beralaskan tikar menjadi tempat beristirahat bersama keluarga.
BPBD Kabupaten Gresik mencatat 1.160 jiwa warga terdampak gempa di Kecamatan Tambak yang hingga kini masih mengungsi.
Memberikan informasi kepada masyarakat. Sekali lagi, kewaspadaan ini tetap kita.
Kita lakukan, kita melihat kondisi bangunan.
Sekiranya kondisi bangunan rumahnya memang sudah tidak layak, kami berharap tidak ditinggali.
Dan kami pastikan, kami juga terus memonitor resiko terbesar ke depan, mudah-mudahan Bawean ini masih layak untuk tempat tinggal.
Dan tidak ada dampak yang kuat, lebih kuat.